Fokus ke pertandingan berikutnya. Untuk tadi soal selebrasi, Coach Bima, pelatih semua telah janjian sama kita.
Kita sekarang sedang berduka dan untuk selebrasi kita menghargai korban-korban yang sedang sepak bola sedang berduka.
Kan kita selebrasi sewajarnya saja.
Untuk menghargai korban dan berterima kasih pada Tuhan yang telah memberikan kemenangan.